Sejumlah anak di bawah umur korban pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh Sony Sandra, seorang pengusaha di Kediri.
Mengalami trauma berat.
Beberapa anak di antaranya bahkan dikabarkan berniat bunuh diri.
Karena tidak kuat menahan beban sebagai korban pelecehan seksual.
Dari puluhan anak di bawah umur yang diduga menjadi korban pencabulan oleh Soni Sandra.
Tidak seluruhnya melaporkan ke pihak aparat penegak hukum.
Beberapa di antaranya bahkan mencabut laporannya dengan berbagai alasan.
Habib, seorang anggota LSM yang selama ini mendampingi para korban.
Mengatakan beberapa orang tua korban mengaku terpaksa mencabut laporan.
Karena mendapat intimidasi.
Ada lagi yang mengaku mendapat tawaran sejumlah uang.
Agar tidak melaporkan kasus ini ke polisi.
Sementara lima korban yang melapor diketahui mengalami trauma berat.
Dan ada yang nekat untuk melakukan bunuh diri.
Menurut Habib, mereka juga tidak mau ditemui oleh media karena mengalami trauma.
Beberapa anak itu pernah ditabrak sepeda motor, ya toh.
Kemudian diberi uang, dirayu, diberikan uang.
Untuk apa itu, Pak? Ya.
Supaya dia mencabut laporannya, dibelikan sepeda motor.
Itu ya intimidasi dari orang-orangnya Sony Sandra ya.
Di mobil dia sudah diberikan obat.
Efek dari obat itu dia pusing, kemudian muntah-muntah.
Pengusaha konstruksi ini disangka melakukan pelecehan seksual pada 58 orang anak di bawah umur.
Hari ini dia akan menjalani sidang putusan di Pengadilan Negeri Kota Kediri.
Kejaksaan Negeri Kota Kediri menuntutnya 13 tahun penjara.